Bursa bakal calon gubernur DKI Jakarta memang terus bergerak secara dinamis.
Nama-nama para penantang gubernur petahana juga muncul tenggelam silih berganti.
Lalu bagaimanakah konstelasi dan juga persaingan para bakal calon di bulan Agustus atau satu bulan?
Jelang pendaftaran resmi calon gubernur DKI Jakarta.
Kami sudah bersama dengan Henry Satrio saat ini, Direktur Eksekutif Kelompok Diskusi dan Kajian Opini Publik Indonesia atau Kedai Kopi.
Bang Henry, selamat datang di CNN Indonesia Prime News.
Kita membahas mengenai Pilkada DKI Jakarta dan Kedai Kopi sendiri baru melakukan survei beberapa waktu terakhir.
Sebelum kita akan bedah lebih dalam lagi survei Anda mengenai dinamika pilkada DKI Jakarta.
Apa yang temuan atau dinamika yang paling menarik untuk dibahas?
Betul sekali, masih lama perjalanan.
Kalau kita mengacu kepada 2012, justru perubahan-perubahan terjadi di ujung-ujung.
Sekarang ini Jakarta memiliki seorang gubernur yang revolusioner.
Bagus, melakukan banyak hal, tapi ternyata belum cukup banyak menyita perhatian dan menyita kesukaan publik Jakarta.
Ternyata belum banyak menyita kesukaan. Masih ada.
Jadi masih ada yang belum puas juga.
Ada yang puas, ada yang belum puas.
Sehingga dinamika ini membuat beberapa pendapat untuk memunculkan calon-calon baru di Jakarta.
Oke, itu yang menarik tuh.
Sosok Basuki Cahayapurnama baik, tapi nampaknya warga Jakarta ingin mencoba.
Memilih sosok yang lebih baik lagi.
Ada kejutan-kejutan menarik nggak, Bang?
Seperti biasa, Jakarta selalu menampilkan kejutan.
Lalu semuanya menyangka PDIP akan ke Fauzi Bowo.
Tapi di ujung-ujung PDIP mengeluarkan titah kepada Jokowi untuk bersama Ahok maju Jakarta dan akhirnya menang.
Saat ini masih satu bulan, kita tunggu.
Dinamikanya masih berjalan.
Oke, kita akan mulai membedah bagaimana survei dari kedai kopi terkait.
Banyak sekali poin-poin.
Kita yang pertama dulu Bang Henry.
Kita bicara mengenai perbandingan hasil survei elektabilitas Februari 2016 dan Agustus 2016.
Kalau kita membaca bagan-bagan yang sudah Anda buat.
Apa yang kemudian bisa disimpulkan?
Apa dinamika dinamika yang dulu tidak ada sekarang ada.
Atau siapa yang kemudian bergerak secara dinamis lebih besar gitu?
Nampaknya memang masyarakat Jakarta akan memilih sosok yang benar-benar sudah firm maju.
Begitu sosok ini menghilang atau menyatakan mundur.
Maka dia akan hilang.
Tapi begitu dia menyatakan saya tidak ingin maju setelah dipanggil Pak Jokowi.
Hanya setengah persen.
Pak Anies Baswedan juga begitu.
Karena dipecatnya ini yang menariknya adalah pada saat kita tanya dengan pertanyaan terbuka.
Ada dua mantan menteri kabinet kerja yang masuk.
Menko Rizal Ramli dan Pak Anies Baswedan.
Mari kita soroti Pak Sandi Uno.
Waktu itu hanya 0,5%.
Tapi begitu beliau.
itu februari bang ya
Begitu beliau menyatakan maju.
Naik walaupun perlahan.
Waktu itu 5,8%.
belum banyak dibicarakan lah februari ya
Sekarang sudah mulai dibicarakan.
Naik 23,75%.
Nah, Pak Basuki Cahayapurnama ini membuka semua misteri.
Kenapa hingga saat ini beliau belum menyampaikan siapa wakilnya?
Stagnan di angka ini.
Di angka 44.
Kita sebutnya di bawah 50% plus 1.
Syarat minimal menang sebagai gubernur Jakarta 50% plus 1.
Syarat minimal adalah 50% ya, Bang.
Tapi ini menurut Anda sudah menuju ke arah yang lebih baik atau justru ini akan ada trennya justru lebih menurun menurut Anda?
Kalau melihat trennya, maka dia akan tetap berhenti di sini.
44, 47, 44, Diperkirakan akan stagnan di angka 40.
Itulah kenapa Pak Basuki Cahayapurnama.
Mati-matian melobi PDIP.
Yang pertama, PDIP merupakan partai politik yang memiliki loyalis tertinggi di Jakarta, 70%.
Jadi artinya apa?
Ahok juga paham siapa pun yang didukung oleh PDIP akan menjadi lawan berat dia.
Karena dia punya tabungan 70% dari loyalis.
Nah, yang kedua adalah siapa pun nanti yang diusung oleh PDIP bisa merubah konstelasi politik.
Nah, Ahok sampai saat ini kan posisinya di pangku mati.
Dengan tiga partai politik yang mendukungnya, dia tahu dia belum cukup.
Karena elektabilitasnya hanya sebatas ini.
Dia butuh bantuan PDIP untuk memboosting elektabilitas dia menjadi 50% satu untuk menjadi gubernur.
Dan juga untuk menyingkirkan lawan-lawan yang ada potensial.
Salah satunya adalah Tri Risma hari ini yang dianggap sebagai lawan potensial.
Tapi kalau kita bicara mengenai ini kan dinamika pilkada.
DKI Jakarta kan menarik sekali, Bang.
Dulu kita kenal ada orang-orang seperti Adaksa Daud, Yusril Ihza Mahendra, beberapa calon lainnya sudah gerilya.
Yang sudah belusukan ke mana mana untuk meraih kapitalisasi politik.
Tapi kok namanya begitu menghilang sekarang?
Ya, karena memang tidak dijaga namanya. Semakin hari semakin menghilang.
Seorang Buas misalnya.
Dia disebut oleh beberapa elit-elit politik, namanya naik.
Seorang Riza Ramli, saya juga ini kaget juga.
Dia belum ada pergerakan apa-apa.
Mungkin masyarakat Jakarta juga terkesima dengan kepretan.
Dan ingat juga Budi.
Beliau dicopot dari jabatannya oleh Pak Jokowi pada saat head to head melawan Ahok tentang reklamasi.
Isunya sensitif dan mungkin ada sisi-sisi melodramatik yang membuat nama Rizal Ramli menjadi lebih.
Karakter Riza Ramli yang tegas, berani, merakyat, pintar, mungkin disukai.
Sama seperti Buas.
Jadi kalau kita lihat Risma, Ahok, Rizal Ramli dan Buas karakternya mirip-mirip.
Nanti Anda juga salah satu poin survei Anda juga.
Bisa mengkatalisasi itu ya, bagaimana karakter-karakter calon lawan Ahok.
Tapi yang menarik adalah Sandi Uno, Bang.
Ini satu-satunya orang yang sudah secara resmi dicalonkan oleh Partai Gerindra.
Tapi kenapa kemudian disparitasnya kalau kita lihat 43 ke angka 3,75 ini jauh sekali seperti jurang.
Karena dia salah satu calon yang sudah paling resmi.
Walaupun Buas, Riza Ramli belum pernah bergerak.
Tapi mereka punya tabungan popularitas.
Sandi Uno memang punya tabungan popularitas sebagai pengusaha.
Segmented sekali yang mengenal Sandi Uno.
Sehingga dia membutuhkan segala daya upaya untuk menaikkan popularitas dia.
Meskipun setiap hari belusukan tuh Bang ya.
Dia sudah cukup mampu melonjak jauh.
Hanya sekarang kan masyarakat menunggu.
Sekarang begini, kenapa dia akhirnya tertahan juga?
Kita ingat Pak Prabowo waktu itu mengusung dia sebagai gubernur.
Beberapa hari kemudian nomor 2 juga nggak apa-apa.
Nah, kembali masyarakat Jakarta bingung, ini orang mau maju gubernur atau wakil gubernur.
itu ada pengaruhnya juga gitu bang ya
Warga Jakarta ujung-ujungnya menunggu.
Siapa kira-kira yang benar-benar maju?
Jika misalnya PD Perjuangan akhirnya mendukung Basuki Cahayapurnama.
Kemungkinan besar akan hilang atau mungkin cari kendaraan lain seberapa besar Risma kemudian?
Hingga saat ini malah Ibu Risma nggak mau maju ke Jakarta kan.
Misalnya PDIP mengusung Ahok.
Kecuali ada partai politik lain yang meminang beliau dan beliau mau.
Tapi kecil sekali kelihatannya.
Harus melawan Presiden Jokowi dan Megawati Soekarno Putri yang dua-duanya tidak mengendorse pastinya.
Kalau kita melihat dari nama-nama lain, siapa yang kemudian kalau misalnya Risma menghilang?
Kalau kita lihat agak semakin hari PDI Perjuangan semakin akrab, semakin dekat dengan Gubernur Ahok.
Berarti kemudian nama Risma bisa saja kita hilangkan.
Yang kemudian bisa menjadi challenger bagi Ahok nih dari nama-nama yang kemudian terlibat di sini?
Atau mungkin saja akan muncul nama nama baru?
Kemunculan nama nama baru mungkin saja.
Tapi memang yang sekarang terjadi bila Risma tidak ada maka hanya tinggal Sandi, Riza Ramli dan Buas.
Itu yang paling potensial tuh, Bang.
Kalau kita lihat dari head to head kemudian dari data pergerakan, nampaknya Riza Ramli dan Buas juga patut diperhitungkan.
Oke, kita lihat slide berikutnya.
Ini popularitas dan akseptabilitas.
Anda bisa apa yang kemudian kita bisa.
Rekam dari bedanya sama elektabilitas apa kemudian, Bang?
Jadi ada disparitas yang cukup jauh.
Jadi dia punya tabungan suara nih.
Yang canggih yang ini.
Jauh mengungguli Ahok.
Jadi setia sekali pemilih Risma, jika nanti Risma akan maju melawan Ahok maka akan setia sekali.
Tidak akan ada
Ahok ini masih deg-degan lihat.
Wah, jauh sekali.
Kayak seperti tadi Anda bilang.
Lobby mati-matian PD Perjuangan supaya menghilangkan.
Marisma kita hilangkan.
Kalau kita lihat nih, peluang tokoh lain mengalahkan petahana.
Padahal kalau kita lihat.
Ini mengagetkan.
Apa kemudian data yang Anda bisa jelaskan ini?
Sementara selama ini kita lihat Ahok sangat merajai semua survei.
Gini, yang pertama sejarahnya, Budi.
Di Jakarta sejak pemilu langsung ya ada, belum pernah ada incumbent dua periode.
Itu. Dan terus kemudian yang kedua, jangan lupa sekarang kondisinya
Belum pernah ada satupun dari calon-calon gubernur kita yang pernah menang jadi gubernur Jakarta.
Kena waktu itu kan Ahok nebeng Pak Jokowi jadi wakil.
Jadi semuanya sama.
Jadi pada saat masyarakat Jakarta ditanya kira-kira apakah orang lain bisa mengalahkan petahana?
Jadi artinya apa?
Masyarakat Jakarta ingin juga memberikan kesempatan.
Pada tokoh tokoh lain untuk memimpin Jakarta.
Tapi termasuk Ahok juga.
Kenapa kemudian ini angka yang tidak kecil juga?
Itu yang bahaya.
Nah, Foke, Pak Foke, waktu itu lebih tinggi dari Jokowi.
Tapi perlahan-lahan turun juga.
Nah, jarak waktu dari sekarang kan sampai pendaftaran 23 September tutup.
Dari 23 September sampai Februari itu masih banyak sekali.
Nah, masyarakat Jakarta tidak melihat dukungan kepada Ahok bertambah.
Dan kemudian masyarakat kan mulai memilah.
Mana yang program Pak Ahok, mana yang program Jokowi.
Mana yang program Fauzi Bowo, mana yang program Ahok beneran.
Nah, ini yang mesti
semakin cerdas dipilih pilih
Dan mungkin orang menunggu siapa calon calon yang kurang lebih bisa berkompeten atau punya kualifikasi yang paling tidak.
Selevel dengan Ahok selama ini belum.
Belum ada dan masyarakat Jakarta menunggu.
Lagi-lagi nih Budi.
Ahok ini gubernur yang baik.
Tapi buat warga Jakarta belum cukup.
Warga Jakarta pengen lebih jauh.
Seberapa belum cukup kalau
Kita melihat di karakter kandidat yang dapat mengalahkan petahana.
Kalau tadi Anda mengatakan bahwa selama ini Ahok belum ada tandingannya karena memang lawan-lawannya belum punya kualifikasi.
Kalau sudah deklarasi mungkin akan lebih tinggi.
Oke, kalau segi kualifikasi Bang, menurut Anda apa yang kemudian kelemahan-kelemahan yang terdapat dengan dari lawan-lawan Ahok selama ini yang sudah menantang Ahok?
Selain malu-malu, warga Jakarta tidak pernah mendengar dari lawan Ahok, apa sih sebetulnya program-program mereka.
Untuk menandingi Ahok.
Yang paling penting adalah warga Jakarta itu ada dua.
Tidak dikurangi kenyamanannya.
Jadi kalau kita tarik lagi 2012 ada gubernur yang menyatakan ayo kita sama-sama jalan kaki.
Nah, itu yang susah.
Karena kenyamanan yang sudah ada dikurangi.
Nggak mau dia.
Tapi warga Jakarta juga nggak bisa terima program yang terlalu muluk.
Waktu itu sama juga.
Kemacetan hilang 3 tahun.
Akhirnya tidak terpilih.
Nah, jadi memang butuh program-program yang
Yang bisa diterima saja oleh mereka.
Kalau datanya ada saya tunjukkan.
Kalau data ini apa yang kemudian bisa Anda jelaskan, Bang?
Ini kemudian lebih banyak masalah kepribadian si bakal calon ini, Pak Ahok.
Tegas, ini jelas.
Ini sudah ditunjukkan oleh Ahok.
Pak Ahok ini sudah menanamkan standar tegas yang tinggi di Jakarta.
Maka tegas menjadi pilihan.
Risma, Buwas, Sandiaga Uno, Rizal Ramli punya nggak ketegasan?
Punya, saya yakin, karena semuanya pemimpin.
Sekarang tinggal warga Jakarta aja pilihnya.
Bersih, tidak korupsi.
Tiga-tiganya, empat-empatnya belum pernah masuk KPK.
Jadi artinya secara kasat mata mau tidak mau kita anggap mereka bersih, tidak korupsi.
Berpengalaman memimpin daerah, ini mungkin ada beberapa.
Tapi bisa jadi yang dicari sebetulnya yang ini.
Berpengalaman dalam.
Bentar, itulah yang dicari.
Tadi kita lihat calon calon yang lain.
Semuanya pernah memimpin.
Riza Ramli pernah, Buas pernah, Sandiaga Uno pernah, Risma pasti.
Dan Ahok pun pernah.
Memimpin tidak melulu memimpin daerah misalnya.
Yang penting punya pengalaman untuk.
Saya rasa yang dimaksud oleh responden memang berpengalaman memimpin daerah.
Tapi kelihatannya yang dituju adalah kepemimpinan.
Leadership dari mereka.
Ini yang menarik sebetulnya.
Saya juga agak kaget juga munculnya kata tidak kasar.
Tapi Pak Ahok melihat survei kedai kopi.
Kita lihat Bud, hingga beberapa terakhir ini kalem beliau.
Tidak lagi terlalu kasar.
Satu lagi ya itu juga karena menunggu mudah-mudahan saya PDIP mau.
Nanti kalau pakai kasar boarding passnya bisa nggak dapat.
Kita next kandidat yang paling dapat mengalahkan petahana.
Kalau kita lihat ini juga.
Nah, ini tadi dari kriteria-kriteria yang sudah Anda jabarkan ini ada nama-namanya.
Apa yang kemudian Anda bisa jelaskan nih Bang Henry?
Dari orang ke orang nih. Yang menarik
Makanya yang menarik ini.
Kenapa Sandiaga Uno dianggap belum terlalu merakyat?
Ini kalau di slide berikutnya kan ada beberapa persepsi tentang Sandiaga Uno.
Nah, itu di situ kita lihat bahwa ternyata persepsi rakyat terhadap Sandi Uno ini masih santun.
Dan berpengalaman memimpin perusahaan.
Jadi memang karakter yang paling lengkap ini ada di Risma.
Dan saya yakin Pak Ahok mengerti itu bahwa lawan terberat ini adalah Risma.
Pak Rizal Ramli punya banyak hal.
Tapi kan kelemahan dia sangat jelas.
Dia bukan anggota partai politik.
Boarding pass sangat susah.
Pasti sulit.
Boarding pass yang paling dapat ini tinggal dicetak kan Tri Rismaharini.
Sandi Uno sudah punya boarding pass tapi kualifikasinya yang belum ya, Bang?
Ini dia harus komunikasikan ini bahwa dia tegas, bersih dan merakyat.
Dan merakyat tidak bisa disimbolkan dengan hanya datang ke pasar.
Tidak hanya bisa disimbolkan dengan mengendarai kendaraan yang murah.
Ini perlu dibuktikan bagaimana merakyat itu sebenarnya.
Dengan bursa seperti ini Bang, dinamika yang seperti sudah kita lihat.
Apa yang kemudian, ini satu bulan lagi waktunya cukup sebentar nih Bang sampai akhirnya pendaftaran.
Partai-partai banyak yang belum menentukan.
Menurut Anda akan berakhir seperti apa?
Kalau memang akhirnya Risma maju, akan hanya dua pasangan.
Risma dan geng PDIP, siapa pun itu wakilnya.
Dan dia punya keuntungan, punya jurkam Megawati, Prabowo, SBY.
Belum tentu Jokowi.
Apakah akan ke PDIP atau ke Ahok?
Tapi kalau Ahok sendirian, ya dia punya juga jurkam.
Pak Wiranto, Surya Paloh, dan Setia Novanto.
Apa yang sinis sekali itu bilangnya dengan nada-nada itu.
Oh, enggak. Itu.
Hanya memang yang sudah membuktikan diri sebagai tokoh nasional kan adanya di kubu SBY dan Megawati.
Untuk kalau kita bicara Risma, kemungkinan mungkin saja Risma bisa saja terganjal.
Karena boarding pass diberikan kepada Ahok.
Siapa yang kemudian calon calon potensial?
Apakah Menko Rizal Ramli, mantan Menko Rizal Ramli yang sampai sekarang belum jelas boarding pass?
Atau Jenderal Budi Waseso?
Atau ada calon calon lain yang diperkirakan?
Perkiraannya hanya dua. Baik.
Bisa jadi Ahok memang lawan bumbung kosong.
Karena partai politik yang lain merasa ya sudah lah.
Daripada kita buang-buang waktu.
Tapi bisa jadi kalau kita pelajari sosok Prabowo, SBY gitu ya.
Nampaknya mereka jengah juga kalau tidak mengajukan calon.
Dimajukan calon siapa pun itu dan mengharapkan apa yang terjadi di 2012 terjadi lagi.
Dan kalau kita lihat salah satu hal yang bisa membuat Ahok kalah itu ada tiga.
Kalau menurut survei Kedai Kopi, yang pertama adalah Ahok terjerat hukum.
Kemudian yang kedua ada koalisi antara Gerindra dan PDIP.
Yang ketiga hanya dua pasang calon.
Nah, ini yang bisa bisa membuat kejutan. membuat Ahok
Tapi belum tentu juga nama-nama ini yang kemudian pastinya nanti akan menjadi lawan Ahok di pilkada.
Belum tentu, belum tentu.
Kira-kira ini yang masih beredar sejauh ini.
Ini juga belum tentu loh.
Kenapa saya katakan belum tentu?
Kayak tadi saya bilang di bangku mati.
Sekarang dia sudah tidak lagi bisa maju dari independen.
Maka nasibnya dia tergantung dari tiga partai politik.
Dari tiga partai politik ini pasti menginginkan.
Sesuatu, apa misalnya wakil.
Kalau ada salah satu tidak puas dengan keputusan Ahok.
Sementara Ahok selama ini bersikukuh tidak ada syarat, tidak ada.
Ini dukungannya dukungan gratisan.
Baik, terima kasih Bang Henry.
Mudah-mudahan kita melihat pilkada yang seru, dinamikanya semakin menarik.
Tidak hanya dinamika, tapi kita juga harus memperhatikan masalah persiapan pemilu.
Bagaimana tahapan-tahapannya dan juga kualitas demokrasinya.
Mudah-mudahan saja survei ini membuat Pak Ahok lebih keras lagi bekerja.
Sehingga banyak mendapatkan dukungan.
Lebih keras bekerja tapi lebih kalem dalam bersuara.
Terima kasih Bang Henry atas perbincangannya malam hari ini.